Menpora Dito Aryo Tejo yang didampingi Ketua NPC Indonesia Seni Marbun.
Meninjau kesiapan atlet Paralimpiade Indonesia di Training Center Hartono Trade Center.
Kabupaten Sukoharjo, Jawa Tengah.
Ia menyebut Indonesia cukup mendominasi ASEAN Para Games.
Dan optimistis kontingen Paralimpiade Indonesia akan menjadi juara umum pada pergelaran APG Kamboja 2022.
Jika target itu tercapai, otomatis Indonesia akan meraih hat-trick sebagai jawara ASEAN Para Games.
Yakni pada ASEAN Para Games ke-10, ke-11, dan 12.
Dalam kesempatan tersebut, Dito juga menyempatkan diri bersalaman dengan ratusan atlet.
Selain itu, untuk mendukung para atlet, ia turut bermain tenis meja dengan sejumlah atlet Paralimpiade.
Ya, tentunya di Kemenpora kita mendukung secara program pelatnasnya, dan juga tadi juga saya sudah laporkan bahwa progres dari pembangunan.
Training center untuk atlet-atlet hambatan, para atlet juga sedang kita koordinasikan. Semoga ini bisa cepat terrealisasi biar kita bisa memiliki prestasi ini konsisten.
Sementara itu, Ketua Nasional Paralimpik Komite Indonesia Senny Marbun mengatakan,
Ada sekitar 500 orang dalam kontingen Indonesia yang akan diberangkatkan ke Kamboja.
dengan sekitar satu ratus dua puluh tiga atlet untuk dua belas cabang olahraga
Atlet untuk 12 cabang olahraga.
Ia memprediksi Thailand dan Malaysia akan menjadi lawan terberat pada Asian Para Games 2023 Kamboja.
Belum lagi, cuaca di Kamboja menjadi tantangan tersendiri bagi para atlet.
Kemenpora juga terus memberi dorongan kepada para atlet Paralimpiade.